Seorang bocah berusia 8 tahun menjadi korban penjamretan di Jalan Seha 2, kawasan
Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Dalam sebuah video yang terekam kamera pengawas, terlihat
Tiga pelaku yang menumpangi satu motor merampas telepon genggam yang sedang dimainkan korban. Korban.
Yang berjalan kaki seorang diri untuk mengantarkan telepon genggam milik sang ayah bahkan sempat
Ditampar oleh pelaku. Emang kamu lagi apa? Oh, lagi main game. Tapi kamu nggak ada luka-luka?
Kini kasus penjambretan tersebut ditangani oleh kepolisian sektor Kebayoran Lama dan pelaku dalam
Pengejaran aparat kepolisian. Seorang anak laki-laki berusia 14 tahun, warga Banyuurip,
Surabaya hanyut dan tenggelam di Sungai Kalimas, Jalan Ngagel, Surabaya saat mencari ikan di Sungai
Bersama temannya. Menurut keterangan temannya, korban saat itu ke tepian sungai karena melihat
Banyak ikan mengapung. Karena kuatnya arus, korban terseret. Tim SAR gabungan dari Tagana
Serta Linmas Kota Surabaya terus berupaya mencari korban. Pencarian dilakukan dengan
Menggunakan perahu karet dan penyelaman untuk menyisir sekitar aliran sungai.
Warga Jalan Kemuning, Kelurahan Oro-Oro Ombo, Kecamatan Kartoharjo, Kota Madiun, Jawa Timur, Rabu petang dikejutkan dengan penemuan sesosok bayi laki-laki.
Bayi tersebut dimasukkan ke dalam tas ransel dan diletakkan di bawah tumpukan genteng di dalam sebuah bangunan kosong.
Karena kondisi bayi lemas, warga segera membawa bayi tersebut ke rumah bersalin Al-Hasanah, Kelurahan Oro-Oro Ombo.
Babynya di sini dibawa keluar.
Pas dibuka, babynya masih hidup.
Saya habis mandi langsung saya bawakan anduk, anduk masih tak bawa.
Saat ini kasus penemuan bayi masih dalam penyelidikan Polsek Kartoharjo.
Polisi sudah mengamankan seorang perempuan yang diduga ibu dari bayi tersebut.